Malah dibagikan ke staf lain kantornya.
Orang tuanya kerja apa?
Setahu saya dia pengusaha, Pak.
Tapi saya tidak kenal.
Sepertinya dia bukan rival bisnisnya Pak Hartawan.
Taruh garamnya sebanyak apa?
Satu sendok makan.
Masa satu sendok sih?
Masa dikit aja. Ya berarti saya salah.
Nanti darah tinggi.
Kasian balon biru kebanyakan garam.
Jangan banyak-banyak ya.
Saya nggak mau kenapa-napa nanti balon birunya.
Saya nggak mau kamu juga kenapa-napa.
Cobain segini aja.
Dikit banget sih.
Udah gak enak kan?
Udahlah, pesan makanan aja.
Enak dari mana sih?
Tapi ya menurut aku biasa aja sih.
Penuh dengan cinta.
Jadi menurut aku.
Sejak kapan rasa cinta
Bisa mengalahkan rasa asin.
Udah jangan di.
Ya udah jangan.

Tadi saya nyobain sosis.
Jadi makannya di luar. Ini kamu really? Seriously, Al? Wow, big change ya, perubahan besar ini. Aduh, luar biasa. Mama bangga loh sama kamu. Mama mau coba.
Kenapa? Mama Jangan, jangan udah. Kita pesan makan aja ya. Kita pesan makan.
Papaku keren, jago masak.
Ya kan ya, pengen nyobain ya.
Jangan dimakan ya.
Mama gak mau darah tinggi kan?
Tapi tadi Andin makan?
Makan, enak sekali.
Sudah aku tadi.
Makan lagi.
Udah aku larang.
Tadi aku kira cuma telurnya.
Aku nyobain sosis juga.
Yaudah kalau gitu kalian siap siap ya.
Karena Pak Sanusi kan mau datang ya.
Saya mau kenalin kalian.
Mama kepingin telurnya padahal.
iya jangan ma
Ya, kita masuk siap-siap.
Nanti suruh Kiki aja yang ngabisin sama Uya.
Ya udah, mau duluan ya.
Udah ngopi?
Waalaikumsalam Pak Sanusi.
Pagi Pak Uya.
Saya sudah ada janji dengan Bu Rosa.
Oh iya Pak Sanusi.
Tadi juga Bu Rosa udah ngomong ke saya.
Silahkan masuk, Pak.
Terima kasih Pak.
Itu Pak Sanusi.
Kayak Pak Randy sama Pak Bos.
Dia itu asistennya almarhum Pak Hartawan.
Bapaknya Pak Bos.
Ah, lu nanya mulu.
Jadi karena kecurigaan Roy, anak saya nomor 2, Pak Sanusi.
Jadi saya minta seseorang yang bernama Dennis untuk menyelidiki soal Jessica.
Kamu ingatkan sekretarisnya Mas Sarah?
Tapi pada saat penyelidikan waktu itu report dari Dennis.
Dia nggak menemukan apa-apa.
Papa gak pernah kontak lagi sama Dennis.
Gak pernah ketemu dia lagi.
Baik, Bu, nanti saya akan cari tahu soal Dennis lagi ya.
Kalau menurut Pak Sanusi sendiri.
Ada yang mencurigakan nggak soal Jessica?
Sebenarnya saya sendiri tidak terlalu banyak bersinggungan dengan Jessica, Pak.
Tapi setahu saya,
Dia memang dari keluarga yang berada.
Bahkan saya sempat dengar.
Beberapa kali dia tidak mengambil gajinya.
Dibagikan ke staf lain kantornya.
Orang tuanya kerja apa?
Setahu saya dia pengusaha, Pak.
Tapi saya tidak kenal.
Sepertinya dia bukan rival bisnisnya Pak Hartawan.
Mengenai kecelakaan 7 tahun yang lalu.
Pak Sanusi ikut kan?
Ada yang mencurigakan nggak?
Nah, itu dia, Pak Al.
Pak Hartawan itu sudah salah minum obatnya.
Papa kamu insomnia berat.
Jadi dia harus dibantu minum obat tidur.
Supaya bisa tidur.
Nah, itu dia, Bu Rosa.
Waktu itu saya sempat berpikir.
Kalau Pak Hartawan itu minum obatnya belum sampai di tujuan.
Makanya Pak Hartawan jadi mengantuk di perjalanan.
Yang siapkan obatnya siapa?
Mama yang siapkan obatnya.
Karena papa kamu punya darah tinggi juga.
Jadi mama sudah kelompokkan jenis-jenis obatnya di satu tempat tersendiri.
Jadi nggak mungkin salah obat atau tertukar.
I prepared for him.
Lalu kenapa bisa salah?
Apa ada yang sengaja tukar obat papa?
Mas.
Mbak Catherine gak apa-apa.
Nggak mau bicara sama Pak Randy.
Maaf, Pak Randy, Mbak Catherine nggak mau bicara sama Anda.
Saya nggak mau pergi sebelum saya ngobrol sama Catherine.
Saya akan datang ke sini.
Ya ampun, Mas Randy.
Saya nggak mau ribut ya.
Untuk bicara sama Catherine.
Udah, cukup, cukup.
Udah, aku biar ngomong sama dia.
Tama masih hidup.
Dan sudah menjadi seorang pengusaha sukses.
Seandainya Sofia masih ada.
Dia pasti bangga sekali melihat Tama yang sekarang.
Andin pasti senang banget kalau tahu omnya masih hidup.
Sebentar aku.
Angkat telepon papa nggak apa-apa ya, Mas? Assalamualaikum.
Pak. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Din.
Bukan, Din? Enggak.
Pa, kenapa? Aku mau kasih.
Papa perlu bicara sama kamu, ada beberapa hal.
Ini penting sekali.
Papa jemput kamu ke sana.
Tanya sama Mas Al dulu ya, Pa.
Mas, Papa ngajakin aku untuk keluar.
Dia mau bicarain tentang masalah Elsa.
Aku juga masih belum tahu sih.
Jalannya bareng sama Riza juga ya.
Oh, boleh boleh. Ya udah.
Kalau gitu sebentar lagi Papa ke sana ya.
Kita ketemu di Coffee City jam 10.
Kamu akan ketemu dengan keponakan kamu.
Akhirnya, Kak, setelah

aku belum save nomernya ya
aku belum save nomernya ya